Masa penahanan Jessica Kumala Wongso nyaris berakhir meski telah diperpanjang.
Berkas kasus pembunuhan yang tidak kunjung lengkap dan telah 4 kali ditolak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Bisa menjadi jalan bebas bagi Jessica.
Seperti apa perjalanan berkas kasus Jessica?
Kami punya penjelasannya berikut ini.
Berkas Jessica pertama kali diterima Kejati DKI Jakarta 19 Februari 2016.
Atau di hari ke-21 masa penahanan Jessica di Polda Metro Jaya.
Namun berkas itu dikembalikan Kejati ke Polda Metro Jaya pada 24 Februari karena kurang alat bukti.
Kemudian Polda Metro Jaya kembali mengirim berkas perkara Jessica kepada Kejati untuk kedua kalinya.
Kali ini penyidik yakin berkas tidak akan mungkin ditolak karena ada sejumlah alat bukti baru.
Dari Australian Federal Police yang disertakan dalam berkas itu.
Di antaranya sejumlah pelanggaran yang pernah dilakukan Jessica selama tinggal di Australia.
Namun keyakinan penyidik dipatahkan Kejati DKI Jakarta yang kembali mengembalikan.
Perkara Jessica pada 31 Maret 2000.
2 April 2016 Polda Metro Jaya kembali mengirim berkas ke Kejati.
Kali ini pihak kepolisian sempat mendapat sinyal bahwa berkas perkara ini akan dinyatakan lengkap dan diterima.
Namun ternyata meski para penyidik sudah melengkapi materi sesuai permintaan jaksa penuntut umum,
Dengan materi analisa tambahan dari ahli toksikologi atau ahli racun, berkas Jessica.
Tetap dikembalikan pada 29 April.
Kurangnya pemeriksaan saksi ahli menjadi penyebab berkas Jessica yang dikirim untuk ketiga kalinya atau keempat kalinya belum dinyatakan lengkap, dan pada pengiriman berkas perkara yang keempat kalinya, penyidik menyertakan hal itu, namun ternyata 17 Mei kemarin berkas Jessica kembali dinyatakan tidak lengkap dan dikembalikan ke Polda Metro Jaya.
Dan dengan diterimanya berkas perkara kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin oleh Kejati DKI Jakarta hari ini, maka kasus pembunuhan dengan tersangka Jessica sudah bisa dilimpahkan.
Ke pengadilan, kesempatan Jessica Kumala Wongso untuk bebas pun menjadi batal.